Ini kamar.
Kamarnya siapa, Mbak? Ini. Ini wayangnya Kamarnya Gumilang. Kamarnya Gumilang. Jangan dibawa masuk.
Janji jangan dikeluarin.
Kita usulkan sudah. Iya, dapat.